Kedua pasien itu ketika awal pertama kali kami terima itu memang kondisinya sudah berat.
Ada 3 orang yang meninggal.
Yang sekarang ini kami rawat masih ada 4 pasien yang dirawat di ICU kami.
Kondisinya nggak ada yang stabil ya Mbak ya.
Kondisinya memang kondisinya semuanya berat.
Satu orang terpasang alat yang namanya NRM.
Yaitu sungkup yang memang dengan tekanan tinggi.